Sidang perdana Jessica Kumala Wongso terdakwa pembunuh Wayan Mirna Salihin digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Ya, agenda sidang adalah pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum terhadap Jessica yang dianggap melanggar Undang-Undang Pidana pasal 340 KUHP dengan ancaman hukuman mati.
Tim penuntut umum membeberkan sejumlah dakwaan keterlibatan Jessica Kumala Wongso atas kematian Wayan Mirna Salihin akibat racun sianida di Cafe Olivier 6 Januari 2016. Pada kesempatan ini, kami persilahkan rekan saya untuk membacakan.
Namun atas dakwaan jaksa penuntut umum itu, Jessica dan tim kuasa hukum mengajukan eksepsi atau nota penolakan.
Dalam eksepsi bertajuk Jessica Mencari Keadilan, tim kuasa hukum mempertanyakan dakwaan penuntut umum yang tidak lengkap dan cermat.
Antara lain, tidak ada saksi yang melihat Jessica menuangkan sianida ke kopi, lalu bagaimana terdakwa memiliki sianida dan di mana Jessica membeli sianida dan tentunya bentuk sianida tersebut. Yang Mulia, kami keberatan dan kami meminta 30 Ringan. Kami dalam waktu sesegera mungkin, Yang Mulia, akan segera membacakan. Terima kasih, Yang Mulia.